Jadi kadang kangen, pengen banget nih makan taboh.
Harus diperbesar untuk public transport.
Timah sendiri kita sudah menetapkan 3 tersangka dari direkturnya.